Maaf Mas, pernah lihat anak ini?

Bening, di mana kamu?
Aku kangen sama Bunda.
kita bisa bersama
kita bisa bersama
Kasian Naya, kerja sampai kecapean gitu.

Loh, kok udah rapi semua?
Untuk selesaiin semua ini.
Alhamdulillah dapat uang lembur.

Makasih ya, Pak.
Pak.
Ini ya, Mas. Makasih. Pak, Bapak pernah lihat ada anak ini, Pak? Saya nggak pernah lihat. Maaf, nggak pernah lihat.
Malam-malam begini dia masih berjuang mencari bening.
Pak, saya mau tanya, Bapak pernah lihat anak ini, Pak? Ya coba lihat tuh. Aduh, kayaknya saya nggak.
Ngeliat.
Maaf Mas, pernah lihat anak ini?
Udah berusaha.
Kamu, Nak.
Aku
Aku.
Aku
bapak pernah lihat anak ini
terima kasih pak
makasih komen sekarang
terima kasih pak
pertahankan ayam lolong mas
i bocah megang